Mahkamah Konstitusi menjadi momen yang sangat penting terutama bagi kubu Prabowo Sandiaga untuk menunjukkan bukti telah terjadinya kecurangan yang terstruktur, masif dan sistematis. Namun ada perdebatan mengenai aspek
kualitatif ini tidak hanya sekedar angka tapi ada prinsipil dan kualitatif
akhirnya bilang jangan lupa hari selasa datang peskian peskian peskian
Sekedar angka, tapi ada prinsipil dan kualitatif sih. Hakimnya bilang jangan lupa hari Selasa datang, P sekian, P sekian, P sekian. Menurut Anda seberapa besar kualitatif gitu, hal-hal yang sangat kualitatif itu bisa merubah hasil?
Bisa menggagalkan kemenangan Jokowi Maruf yang sudah dan dikabulkan oleh MK. Oh ya.
Seberapa penting juga MK harus melihat.
Hal-hal kualitatif ya.
Sangat penting karena MK itu kan MK itu penjaga akal sehat konstitusi kita tuh.
Jadi dia harus peka terhadap rasa keadilan publik.
Dia bukan sekedar ikut positivisme, legal positivism.
Karena itu di dalam filosofi Mahkamah Konstitusi di seluruh dunia ada yang disebut judicial activism.
Jadi Mahkamah Konstitusi harus aktif untuk menghasilkan ulang keadilan.
Bahkan dia harus mampu untuk umpankan pada publik supaya ada perdebatan akal sehat tentang apa maksud konstitusi itu.
Bukan sekedar pembaca black letter of law.
Bukan sekedar huruf hitam hukum yang dia baca-baca tuh. Itu.
Itu keunikan dari setiap Mahkamah Konstitusi. Karena itu dia.
Hakim konstitusi itu bukan sekedar pembaca undang-undang.
Dia mesti bikin konstitusi itu hidup.
Dan hal-hal kualitatif itu yang menjadi.
Hal-hal kualitatif Itu ada di dalam hal kualitatif.
Kalau nggak ada yang kualitatif, yang kuantitatif nggak bisa berubah.
Karena orang akan bilang kan begitu aturannya.
Lalu diubahnya dengan cara apa?
Diubah dengan menghasilkan proposal baru diucapkan pada publik dengan mengatakan misalnya.
Oke, kami Mahkamah Konstitusi ada aturannya. Fungsi teknis kami adalah meneliti hitungan.
Tetapi fungsi etis kami adalah memajukan keadilan.
Dan itu memungkinkan dilakukan?
bukan sekedar memungkinkan
dan itu menjadi
Bukan sekedar memungkinkan.
Itu adalah kewajiban etis dari hakim konstitusi.
Kualitatif menjadi dasar baru untuk bisa.
Ini kebanyakan bergaul dengan ijtima.
Makanya baru malam ini saya mendengarkan istilah Mahkamah Konstitusi itu adalah penjaga akal sehat.
Luar biasa.
Dengar, Rocky. Begitu.
Dengar saya jelaskan kepada Anda.
Oke, saya dengar ya.
Mahkamah Konstitusi menempatkan posisi fakta terhadap dalil-dalil yang diajukan.
Karena itu kemarin Ketua Mahkamah Konstitusi bilang apa?
Kira-kira bahasa kita itu.
Lo kembali hari Selasa nih.
Tapi jangan lupa P sekian, P sekian, P sekian.
Kita bicara tentang kuantitatif.
Oke, kalau kata jangan lupa itu apa?
Kualitatif atau kuantitatif?
Tapi kan tidak punya data.
Lupa itu.
Tidak punya fakta.
Karena itu mahkamahnya mengingatkan supaya datang dengan fakta.
Jadi tidak hanya bicara dan oral omdo.
Kalau Sekedar teknis dia biarin orang nggak bawa. Tapi tidak ada fakta. Justru karena
Kalau hanya pakai opini, fitnah dan adu domba.
Itu kelasnya Rocky itu.
Yang kita mau bicara ini adalah Mahkamah Konstitusi.
Itu adalah sebuah lembaga independen yang diatur dan regulasi dengan undang-undang.
Untuk mendatangkan apa?
Menjelaskan kepada mahkamah tentang posisi apa yang mereka perdebatkan.
Itu hitung-hitungan kuantitatif.
Jangan tiba-tiba ente membuat satu pernyataan yang membuat publik jadi bego. Salah itu salah.
Saya terangkan salahnya. Bang Abalin. Saya terangkan salahnya.
Itu yang disebut sebagai fungsi aktif dari Mahkamah.
Itu yang saya sebut judicial activism.
Karena itu baca di dalam ensiklopedia.
Apa yang namanya judicial activism.
Ketua itu mengingatkan supaya kualitas dari peradilan itu mutunya ditingkatkan.
Kalau dia sekedar teknis, ngapain dia suruh?
Lebih enak dia bilang jangan bawa supaya gampang diputusin kan.
Kalau 02 lupa bawa data kan lebih enak kan?
Itu sikap etis dari hakim.
Itu saudara Dr. Ngabalin.
Ya, artinya publik tahu.
Publik tahu bahwa Anda datang ke mahkamah tidak membawa fakta.
Anda hanya datang ke mahkamah itu hanya membawa catatan-catatan dengan berbagai tuduhan dan fitnah gitu.
Lain lagi.
Itu orang membaca akal Rocky Gerung itu seperti itu loh.
Membaca akal Rocky Gerung itu dari satu media ke media yang lain itu sama gitu.
Ya itu maksudnya.
Kan begitu logikanya.
Hakimnya mengingatkan.
Jadi hakim itu aktif.
Artinya mengingatkan supaya Anda jangan hanya omdo.
Bawa dong bukti-bukti.
Anda menuduh orang tentang betapa kecurangan. Benar.
Anda menuduh orang tentang TSM.
Buktikan semua itu.
Itu semuanya benar.
Publik itu tidak dibohongi oleh Rocky Gerung gitu loh.
Yang diterangkan Ngabalin itu benar.
Dan itu yang saya sebut tadi.
Fungsi etis dari ketua Mahkamah Konstitusi.
Mengingatkan supaya keadilan itu jangan tercecer.
Iya dong, tapi kan publik tahu.
Tahu dong.
Keadilan yang tercecer. Mestinya kan tidak penting.
Ini kan teman kawan-kawan Rocky itu kan sudah tahu.
Orang datang ke mahkamah itu menenteng fakta.
Bukan membawa opini.
Dia nggak bawa.
Kemudian posisi mahkamah itu ketuanya luar biasa.
Memang dia orang baik.
Jadi dia mengingatkan Anda gitu.
Itu mahkamah sekarang mengerti tentang akal sehat demokrasi.
Karena itu dia ingatkan.
Demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Reinhard Sirait pamit.